Zahira, Mama mohon, jujur sama Mama. Maaf, mungkin dengan Mama mendesak kamu seperti ini, dan Mama terus-terusan mencari orang yang
Kamu jadi berpikir macam-macam tentang Mama. Tapi bukan seperti itu, Zaira. Ayahnya Orang itu.
sebetulnya aku juga gak tegas sama amira
Cintanya tetap untuk Aini. Aku sakit hati. Dan aku benar-benar sakit hati. Sebetulnya aku juga nggak tega sama
Amira dan juga Mas Iksan. Mas Iksan mungkin nggak pernah mencintaiku.
Aku sangat tahu dia sangat menyayangi Amira lebih dari apa pun.
Apa yang kulakukan ini memang sangat kejam.
Kalau aku boleh bertanya.
Kenapa kamu yakin betul?
Kalau laki-laki itu.
Kalau dia adalah Iksan.
Kamu sangat setuju membongkar makam.
Kalau Iksan sudah meninggal.
Aku juga hanya manusia biasa yang bisa iri.
Cemburu, dendam, dan sakit hati.
Aku nggak bisa melawan semua.
Perasaan itu. Maafkan aku.
Maafkan ibu, Amira. Andai
Sudah melupakan
Ini dan hanya mencintai.
Adalah Iya. Assalamualaikum.
Amira, kamu udah lama di situ?
Kamu ke mana aja sih? Hah?
Pulangnya kok telat terus?
Amira nggak sengaja denger tadi.
Bu, Ibu jangan marah dulu ya.
Tapi Amira harus benar-benar ceritain ini sama ibu.
Tadi Amira nemenin Rizky ke rumah.
Bapak-bapak yang ngajak Bu Leni pergi waktu kebakaran.
Terus tiba-tiba ada kurir, Bu.
Dia nganterin surat buat Rusli.
Memang sih di surat itu namanya cuma Rusli.
Nggak ada nama panjangnya, Bu.
Tapi sikapnya Rizky tuh aneh banget.
Rizky, jawab aku yang jujur ya.
Apa orang yang dari tadi ngejar mama kamu itu papa kamu?
Dia Rusli namanya.
Berarti selama ini orang yang mirip ayahku tuh bukan papa kamu, kan?
Dia tuh kelihatan kayak takut kalau ketahuan.
Kalau ternyata orang yang bawa mamanya pergi itu papanya Rizky.
Yang namanya Rusli itu.
Kalau kayak gitu kan berarti ada kemungkinan kan?
Cukup, Amira, cukup.
jangan diturusin lagi
jangan diturusin lagi
Jangan diterusin lagi.
jangan diturusin lagi
jangan diturusin lagi
jangan diturusin lagi
jangan diturusin lagi
jangan diturusin lagi

Jadi marah sama kamu kalau kamu ungkit-ungkit masalah itu.
Siapa yang sebenarnya tadi tanya jalan ke kamu?
Akhirnya Papa bisa ketemu kamu di sini.
Tolong jangan panggil diri om papa terhadap saya.
Karena saya ini bukan anaknya Om.
Kan Zahira udah bilang sama Mama.
Kalau Zahira nggak tahu itu siapa, Ma.
Ya cuma orang selewat aja lah, Ma.
Sejak kapan sih kamu bohong sama Mama?
Itu tadi ayahnya Amira, kan?
Iya kan, Zaira?
Jujur sama
Maaf, mungkin dengan Mama mendesak kamu seperti ini.
Dan Mama terus-terusan mencari orang yang mirip ayahnya Amira.
Kamu jadi berpikir macam-macam tentang Mama.
Tapi bukan seperti itu, Zaira.
Ayahnya Amira sekarang itu untuk Mama nggak lebih dari sekedar sahabat.

Mencari tahu tentang keadaan sahabat Mama.

saya akan mencari tahu tentang keadaan sahabat mama

Zahira, yang Mama tahu ayahnya Amira itu udah meninggal.
Tapi kemudian Mama melihat dia.

Wajar kan Zahira kalau mama itu mau tahu.
Kasih tahu Mama.
jujur sama mama
Jujur sama mama.
Kalau sampai

Masih cari pacar lama?
Apalagi artinya kalau bukan untuk
Menjalin cinta lagi.
Ternyata gini.
Ya.
Pantai ini kalau nggak ada papa.
Berkeliaran cari laki-laki lain.
Tante ini sadar gak sih?
Tante Aini itu sekarang udah punya anak dan suami.
Apa Tante ini belum puas rebut papa dari Mama?
Apa Tante Aini sekarang mau rebut laki-laki yang udah beristri lagi?
Dasar perempuan murahan. Kak Mesya udah, Kak.

Tolong jangan sebut tante perempuan murahan.
Sih?
Mesya, jangan salah paham.
Niat tante itu nggak macem-macem.
Tante cuma mau tahu keadaan ayahnya Amira.
Emangnya aku anak bodoh yang mau dikasih alasan tolol kayak gitu?
Sekarang buka dong mata lo.
Kalau ternyata nyokap lo itu emang perempuan rendahan.
Mesya bisa nggak sih berhenti ngehina Mama terus?
Nyokap lo itu emang pantas untuk dihina.
Nyokap lo itu gak ada bedanya sama perempuan bayaran di pinggir jalan.
Dan harusnya sekarang nyokap lo itu tinggal di comberan, bukan di rumah ini.
Cukup jelas kalau nyokap lo itu emang perempuan murahan.
Zahira, udah Zahira.
Mesya, Zahira.
Cukup.
mesya jangan irah
cukup cukup cukup
Pukul Arman, Kak.
Man, awas dong, Man!
kamisya cukup kan
Apa yang kamu lakukan sama adik kamu, Zaira? Apa?
Ini semua gara-gara Tante Aini, Pak.
Tante ini masih cari-cari terus pacar yang lama itu.
Mesya nggak terima Tante Aini ngomongin laki-laki lain selain Papa.
Tadi Mesya marahin Tante Aini, tapi ternyata Zahira tiba-tiba nampar Mesya, Pa.
Mesya itu nggak marahin Mama, Pa.
Tapi Kak Mesya udah ngehina Mama.
Kamisya bilang kalau mama itu perempuan murahan yang kotor, Pa.
Gimana Zaira nggak marah?
Mesya nggak mau Tante Aini ngomongin laki-laki lain selain Papa.
Mesya nggak terima, Pa.
Jadi Aini masih saja mencari-cari orang itu.
Tapi saya juga nggak mau marah-marah sama Aini di depan mereka.
Dengar, itu sebetulnya urusan Papa dan Mama Aini.
bukan urusan kalian
aini jangan lupa
kau bisa lakukan apa yang kamu mau

Sampai jumpa.